Terima kasih Anda masih bersama kami.
Mahasiswa Universitas Galuh Ciamis, Jawa Barat berhasil menciptakan batako dari daur ulang limbah sampah plastik.
Selain mempunyai nilai jual, inovasi ini juga merupakan salah satu aksi peduli generasi muda terhadap lingkungan hidup.
Ide kreatif ini berawal dari banyaknya sampah anorganik yang kerap menyumbat aliran sungai saat sedang melakukan kuliah kerja nyata.
Di Desa Pasir Tamiang, Kecamatan Cihaurbeti, Ciamis.
Ternyata, mengolah limbah sampah plastik ini bermanfaat dan mempunyai nilai jual.
Proses pembuatan batako dilakukan dengan merebus sampah-sampah plastik dalam sebuah wajan dicampur dengan oli bekas.
Setelah menjadi bubur, kemudian dicampur sekam sisa pembakaran padi.
Paling lama 20 menit, sebuah batu bata yang keras berwarna hitam bisa diproduksi.
Sampah aliran air dari hulu itu tersuat.
Terhambat, jadi terhambatnya itu dari plastik.
Pertama plastik kita survei dari selokan-selokannya itu ngalir ke bawah tuh tersumbat jadi kotor ke bawah gara-gara sampah plastik.
Jadi kita coba olah dari plastik.
Nah, terus campuran dari paving block ini sendiri semua dari limbah.
Persen itu limbah plastik.
Nah, 30%-nya itu dari sisa pembakaran.
Kebetulan juga di Pasir Tamiang itu banyak pembakaran bekas padi.
Pihak universitas menyambut baik ide kreatif dari mahasiswa.
Yang berhasil menciptakan produk yang bermanfaat bagi masyarakat.
Itu stand kosong ya karena dagangan.
Diolah menjadi bahan.
Cair langsung.
Hatur nuhun nya di Pasihan. Oh iya. Iya, tos.
ia sosisnya luar biasa enak
Makasih banyak, Ibu.
Kegiatan-kegiatan Posdaya di
Udah dong tadi udah duluan. Di Desa Pasir Tamiang itu.
Pihak universitas berjanji akan mendukung penyempurnaan produk batako dari sampah ini.
Guna baik bagi masyarakat maupun lingkungan sekitar.
Ogi Fatuzaman, Ciamis.